Bulan suci Ramadan 1443 Hijriah sebentar lagi tiba.
Selama Ramadan ini, pemerintah Kota Padang, Sumatera Barat akan memindahkan aktivitas belajar mengajar.
Dari sekolah ke masjid-masjid dan musola-musola dengan nama Pesantren Ramadan.
Layaknya sekolah, pesantren Ramadan wajib diikuti oleh seluruh murid kelas 3 SD hingga kelas 3 SMP.
Dan diikuti lebih dari 120 ribu siswa.
Pemerintah Kota Padang, Sumatera Barat kembali melaksanakan pesantren Ramadan baru.
Murid kelas 3 SD sampai kelas 3 SMP.
Prosesi pembukaan pesantren Ramadan 1443 Hijriah dilakukan pada Senin pagi di Masjid Agung Nurul Iman Padang.
Wali Kota Hendri Sapta disertai Ustadz terkenal Abdul Somad.
Menabuh gendang tasa sebagai penanda diresmikannya pesantren Ramadan 1443 Hijriah.
Kegiatan pesantren akan berlangsung selama 2 pekan, dimulai 9 April mendatang.
Kewajiban pesantren Ramadan hanya diwajibkan untuk anak didik yang beragama Islam.
Sementara yang non-muslim diserahkan kepada kebijakan masing-masing pimpinan agamanya.
Ya, ada ya pelajaran seperti menghafal Al-Quran, berzikir, juga mendengarkan cerita-cerita para sahabat.
Dulunya, dan juga mungkin ada juga pelajaran-pelajaran lain yang rasanya tidak membuat anak-anak ini jadi seperti berat ya.
Jadi kami coba meminta pada tim perumus untuk dirubah ya pada tahun ini.
Yang punya tema yang mewujudkan generasi yang tangguh, beriman dan berbudaya serta yang mencintai masjid.
Ustadz Abdul Somad mengapresiasi kebijakan pesantren Ramadan yang dilakukan.
Pemerintah Kota Padang.
Ia berharap bisa menjadi inspirasi bagi daerah lainnya. Pesantren Ramadan yang dilaksanakan.
Di Kota Padang, mudah-mudahan mampu menciptakan generasi yang siap melanjutkan tongkat estafet negeri kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Kabupaten, kota, provinsi seluruh Indonesia dari Sabang sampai Papua, mudah-mudahan dapat mengambil pelajaran, terinspirasi dengan program ini, anak-anak muda kita.
Selamatkan dari narkoba, LGBT, perbuatan keji dan mungkar. Selamat. Sebagian murid dan anak didik memandang pesantren Ramadan lebih ringan dibanding harus datang ke sekolah.
Karena kegiatan pesantren cukup diikuti di masjid dan musola terdekat dari rumah.